Matahari masih belum benar-benar muncul di ufuk timur.
Saat pasukan TNI Angkatan Laut di KRI Surabaya.
Harus kembali menurunkan sekoci.
Redup cahaya senter menjadi satu-satunya penerang.
Di gelap dan dinginnya Laut Jawa.
Pelayaran yang seharusnya menuju Pulau Sapudi.
Di Sumenep, Jawa Timur untuk mendistribusikan rupiah.
Kapal harus memutar haluan ke perairan Sapeken.
Satu kapal siaga milik warga.
Yang membawa ibu kritis setelah melahirkan.
Dilaporkan mati mesin dan terpantau radar.
Mereka membutuhkan pertolongan segera.
Pada saat tengah malam tadi malam sekira
Kita dapat perintah dari atasan bahwa ada masalah di laut.
Di sekitar Pulau Kangean.
Dari titik lokasi yang dilaporkan.
Terakhir kita periksa di peta kita.
Kemudian kita buat rencana pergerakan ke sana.
Kita laksanakan pencarian dari jam pertama kita bergerak.
Dari titik kita menerima informasi.
Sampai dengan kita berhasil menemukan kurang lebih.
seorang ibu bernama jayanti
tiga tahun lalu
menemukan seorang ibu yang berada di pulau sapudi
Seorang ibu bernama Jaya.

seorang ibu bernama jayanti
Baru saja melahirkan di atas kapal siaga.
Yang juga berfungsi sebagai ambulans laut milik desa setempat.
Kondisinya kritis, tak sadarkan diri karena pendarahan.
Namun malang, propeller atau baling-baling perahu siaga.
Yang seharusnya membawa Jayanti ke Sumenep.
Untuk mendapatkan pertolongan medis justru mengalami kendala.
Jayanti, suami dan kerabatnya.
Satu dokter anestesi dan bidan yang mendampinginya.
Terombang ambing berjam-jam di lautan lepas.
Kita lakukan referral kemarin itu berangkat jam 11 siang.
Dari Pulau Pagerungan Besar.
Lalu sampai di Pulau Sapeken.
Kira-kira jam 1 siang.
Masih menunggu kapal yang tadi.
Dan pukul 18.30 mulai mesin mati.
Dan itulah mulai kami rombang-ambing.
Pasiennya juga sempat kritis saat mesin mati itu.
Kami lakukan pertolongan.
Akhirnya bisa teratasi kira-kira pukul 1 malam.
Ismail, suami Jayanti, terduduk lemas melihat istri dan anaknya.
Berhasil dievakuasi ke atas sekoci.
Bayinya selamat, namun istrinya belum sadarkan diri.
Namun batinnya cukup merasa lega.
Setidaknya perjalanan menuju rumah sakit bisa dilanjutkan segera.

Berapa jam? Oke. Pagi hari pukul 8, akhirnya.
Ibu dan bayi bisa diantarkan ke rumah sakit terdekat di Pulau Kangean.
Satu misi.
Berhasil dilaksanakan. Sebuah tugas mulia dari garda terdepan di perairan Nusantara. Satrio Adi, Robin Kitt, Sumenep, Jawa Timur.